Buntut hinaan Ahmad Dhani yang menyebut ormas idiot, ratusan massa dari GP Ansor, Banser, dan elemen masyarakat cinta NKRI.
Mengepung Hotel Elmi Surabaya dan membakar kaos gerakan 2019 ganti presiden.
Aksi ini sebagai bentuk kekesalan terhadap arogansi Ahmad Dhani.
Ratusan masa dari Ormas GP Ansor, Banser, dan elemen masyarakat cinta NKRI.
Membakar bendera bertuliskan tagar Gerakan 2019 Ganti Presiden di depan Hotel Elmi Surabaya.
Aksi ini untuk melampiaskan kemarahan atas pernyataan Ahmad Dhani.
Yang dinilai menghina Banser dan pendemo dengan kata idiot.
Demo ini yang membela penguasa, tak lucu ah.
Ya kan? Lucu ah gitu.
Mendemo orang yang tidak berkuasa.
Selain sebagai protes penghinaan musisi Dewa 19 itu.
Pembakaran kaos juga penolakan deklarasi gerakan 2019 ganti presiden di Surabaya.
Para pendemo mendesak agar Ahmad Dhani segera minta maaf atas pernyataannya itu.
Karena bisa membunuh karakter warga Surabaya.
Memang mereka seperti itu ya.
Orang saya ini musisi, saya bukan penguasa kok di demo.
Aneh kan? Enggak, artinya mereka dengan ucapan mesin idiot itu.
Ya kalau mereka marah ya silakan lapor ke polisi saja.
Nggak terima. Kalau.
Nggak terima, laporkan polisi saja.
Kalau kemudian beliaunya tidak minta maaf, kita laporkan kepada Polda.
Karena ini pembunuhan karakter assassination.
Ini saya peringatkan.
Para pendemo memberi waktu 1 kali 24 jam.
Agar Ahmad Dhani segera meminta maaf.
Para pendemo juga siap menempuh jalur hukum dengan melaporkannya ke polisi atas pernyataannya.